Apa yang kamu rahasiain dari papa sebenarnya?
apa yang kamu sembunyiin sebenarnya

Udah dong, Pa.
Kenapa jadi neken temen aku?
Siapa juga sih, Pak, yang bohongin?
Kalau papa nggak percaya sama aku, terserah papa.
Papa akan urus gimana kamu secepatnya bisa.
Duluan. Yes, gak apa-apa banget kok.
Lo gak keberatan kan kalau misalnya naik taksi online?
Kalau gitu gue ke Putri dulu ya.
Ini pangeran kenapa?
Udah, kita bawa pangeran aja ke kamarnya.
Gue tau lo gak sengaja dorong gue tadi.
Gue tuh kenal sama lo, Riz.
Lo gak mungkin kasar sama cewek.
Dan kalau ada cewek yang deket sama lo.
Pasti dia beruntung banget.
Dan gue pernah ada di posisi itu.
Tatapan mata itu.
Tatapan yang dulu bikin gue luluh dan jatuh cinta sama Naomi.
Dulu Naomi adalah wanita yang paling gue cintai.
Dengan sepenuh hati gue.
Dan gue rela lakuin apa pun demi dia.

Ran, Ran, Ran.

seseorang yang berviuna dengan rasuah dan
Putri, awas tak.
Udah tenang.
Kita bertiga ini terpaksa bawa lu ke sini.
Supaya masalah kita semua ini, apalagi masalah lu itu.
Ya gak makin berat gitu sama Putri.
Tapi gue gak bisa di sini, Ta.
Gue harus jelasin semuanya sama ibu ini.
Semua tuh salah gue.
Dan gue gak mau jauh-jauh dari Putri.
Gue gak mau kehilangan dia, Tak.
Gue harus pergi dari sini.
gue gak mau disini tak
Iya, gue tahu, tapi situasinya kayak gini beda, Ran.
Kalian mau bawa pangeran ke mana?
Kalian mau bawa pangeran ke mana?
Atta mau bawa aku ke toilet, Pa.
Tadi papa denger.
Udah gak bisa lagi dibawa kamu ke sana.
Apa yang kamu rahasiain dari papa sebenarnya?
Apa yang kamu sembunyiin sebenarnya?
Pa, udah dong, Pa.
Papa kenapa jadi neken teman aku?
Siapa juga sih, Pak, yang bohongin?
Kalau papa nggak percaya sama aku, terserah papa.
Papa akan urus gimana kamu secepatnya bisa keluar dari rumah sakit ini.
Senang akhirnya kamu dibolehin pulang.
Tapi ingat ya, kamu harus jaga kondisi kamu supaya kamu cepat pulih.
Kalau kamu mau bahas masalah pangeran.
Nanti kalau kamu udah sembuh ya.
Di luar kan ada Pak Remon sama.

terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
Keluar ya.
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
terima kasih ibu
maafin ibu put
Sebenarnya cinta kamu dan pangeran tuh gak salah.
Tapi keadaanlah yang buat kalian gak bisa untuk bersatu.
Gak ada satupun ibu di dunia ini yang rela membiarkan anaknya dihina.
Ibu melakukan ini karena gak mau kamu sedih juga menderita, sayang.

Sayang, kamu udah pulang?
Mama kok udah beres-beres?
Kamu udah mulai nyicil nggak untuk
Untuk pindah ke London.
Tapi mah aku kan belum urus administrasinya.
Udah, kamu tenang aja, sayang.
Semuanya lagi mama urus.
Jadi sekarang kita tinggal booking tiket pesawat.
Kalau secepatnya kita pindah ke London.
Oke, sekarang Mama siapin barang-barang Mama yang lainnya.
Takut ada yang kelupaan.
Kenapa mama jadi aneh banget ya?
Padahal yang niat mau pergi ke London kan gue.
Tapi kenapa mama yang lebih kelihatan semangat banget?
Aku makin gak sabar supaya secepatnya.
Bisa pergi dari sini.
Sebelum Pak Remon dan Bu Nawang.
Menyadari semua yang aku lakukan.
Di masa lalu.
Dan menganggap aku hanya support dia.
Untuk pergi dari sini.
Persiapan keberangkatan saya.
Udah beres semua?
Visanya Rizky di approve.
Kok bisa begitu sih?
Kamu bilang kemarin semua akan beres.
Dan kamu bisa urus semuanya.
Saya nggak mau tahu ya.
Supaya saya bisa segera pergi dari sini.
Kalau saya nggak diterima visa Londonnya,
Yang penting saya keluar dari negara Asia.
Gak bisa diandelin.
Apa aku cari orang lain lagi ya?
Untuk ngurus semuanya.
Aku gak mau semuanya jadi terlambat.
Kenapa mama tetap maksa buat pergi?
Meskipun bukan ke London.
Mama juga pengen pergi.
Secepatnya mengurus kepergiannya.
Dari Asia sebelum terlambat.
Tapi terlambat dari apa?
Ada yang lagi mama sembunyiin dari aku.
Karena belakangan ini.
Sikap mama jadi aneh banget.